Pembangunan sirkuit Ancol untuk gelaran Formula E Jakarta 2022 sedang dikebut setelah sempat tertunda.
Tim Liputan CNN Indonesia berkesempatan menyambangi lokasi konstruksi lintasan ajang balap mobil listrik E-Prix ini.
Dari pantauan tim, tahap konstruksi sedang dalam pengerjaan lintasan.
Informasi yang disampaikan oleh penanggung jawab konstruksi sirkuit Formula E, PT Jaya Konstruksi.
Ialah bahwa realisasi pembangunan pada pekan ketiga bulan Februari ini telah mencapai 28,50%.
Angka itu lebih baik dari perkiraan awal, yaitu rampung 19,69%.
Ini adalah zona 5 yang merupakan sirkuit atau titik tersulit dalam pembangunan sirkuit Formula.

Dulunya ini merupakan tanah lumpur atau tanah rawa.
Oleh karena itu untuk memperkuat sirkuit, maka ditambahkan kayu dolken dan juga bambu-bambu.
Sebagai landasan sebelum material lain dalam pembuatan sirkuit ditambah.
Nah, untuk mempercepat pembangunan sirkuit Formula E ini, maka diperlukan lebih dari 500 orang dalam pengerjaan konstruksi ini.
Pihak Formula E Jakarta memang sedang berlomba dengan waktu.
Direktur Utama PT Jakarta Properti.
Widi Amanasto mengatakan selama 24 jam para pekerja bergantian shift untuk kebut pengerjaan ini.
Kendati demikian, Widi optimistis akan merampungkan pengerjaan proyek ini pada akhir bulan depan.
Siang malam itu ada 3 shift pekerjaan.
Luar biasa pekerjaannya.
Hujan pun kita tetap bekerja, kita bisa lihat.
Untuk itu kami optimis untuk bulan akhir Maret atau awal April kita dapat menyelesaikan seluruh.
Track ini.
Insya Allah dengan kualitas yang tepat kualitas.
Sebelumnya, proses pengaspalan sempat dimulai pada Januari lalu, namun terhambat lantaran gagal lelang tender.
Kemudian konstruksi kembali berjalan sejak 3 Februari.
Sehingga kini tersisa waktu kurang dari 2 bulan untuk merampungkan sirkuit.
Ketua Organizing Committee Formula E Jakarta Ahmad Syahroni mengatakan sisa waktu tersebut akan dimaksimalkan supaya nantinya.
Dapat mewujudkan ajang internasional yang dapat meningkatkan perekonomian nasional.
Yang ditetapkan oleh kontrak kerjasama dengan penyelenggara kontraktor adalah 54 hari.
Mudah-mudahan lebih cepat dan saya juga meminta kepada kontraktor.
Untuk pertambahan orang melaksanakan untuk pembangunan di sirkuit ini.
Semoga Formula E bisa menjadi ajang event internasional yang terbaik.
Untuk meningkatkan ekonomi di Indonesia.
Formula E Jakarta 2022 rencananya diadakan pada 4 Juni mendatang.
Balapan mobil listrik ini akan menjadi seri ke-9 dari rangkaian Formula E 2022.
Yang merupakan musim ke-8.
Sirkuit internasional Ancol ini memiliki total panjang.

Dengan lintasan lurus paling panjang berjarak 600 meter.
Terdapat 18 tikungan di dalamnya dengan lebar sirkuit 12 meter.